Ya, kendati banyak ditentang, beberapa masjid di Jakarta masih memasang spanduk.
Untuk menolak salati jenazah yang menjadi pendukung Ahok.
Berikut alasan mereka.
Spanduk di Masjid Mubasyirin kawasan Karet Setiabudi, Jakarta Selatan.
Telah dipasang sejak sebulan lalu.
Meski ada seruan untuk penurunan spanduk,
Pihak Masjid Mubashirin masih memasangnya.
Dengan alasan belum ada rapat pengurus masjid.
Di masjid ini segala sesuatu kita diputuskan melalui rapat ya.
Maksudnya pemasangan spanduk sudah ada instruksi.
Hasil rapat oke.
Sekarang kalau nggak ada hasil rapat.
Saya misalkan saya sendiri tidak bisa mencopot.
Karena harus keputusan rapat.
Kalau keputusan Dewan Masjid atau keputusan rapat masjid dicopot, ya dicopot.
Masjid Al-Ikhlas yang masih satu kawasan dengan Masjid Mubasyirin.
Spanduk masih dipasang dan belum ada tanda-tanda akan diturunkan.
Sementara di kawasan yang sama,
Menyatakan pengurus masjid sebelumnya.
Telah bertemu dengan BIN dan MUI mengenai pemasangan spanduk.
Hasilnya, spanduk tetap dipasang karena merujuk pada ayat Al-Quran.
Dan baru akan diturunkan bila kasus penodaan agama telah tuntas.
Satu orang pun ya nggak bisa untuk mencopot spanduk itu.
Kan bukan di sini aja kan.
Beberapa masjid juga pasang itu kan.
Ya itu kan terinspirasi kan karena untuk merasa ya membela kebenaran.
Ya kan, harus disampaikan itu kebenaran.
Islam kan dikatakan.
Sampaikanlah kebenaran itu walaupun pahit sekalipun.
Pemasangan spanduk berisikan tolak solati jenazah.
Berawal dari kasus penodaan agama.
Yang menimpa calon gubernur petahana.
Basuki Cahayapurnama.
Sebelumnya, calon gubernur Anies Baswedan.
Juga telah memberi imbauan.
Untuk menurunkan spanduk-spanduk tersebut.
Debbie Astari, Jakarta.